Memeriksa 83 sopir taksi konvensional dan juga online yang diduga melakukan perusakan.
Lewat bukti digital, polisi menetapkan seorang tersangka dan penetapan tersangka diperoleh dari pendalaman terhadap 4 terduga provokator.
Sementara 79 orang lainnya sudah dipulangkan setelah menandatangani surat pernyataan tidak akan mengulangi lagi aksi anarkistis mereka.
Tidak tertutup kemungkinan akan ada tersangka baru terkait dugaan pelanggaran pasal 170 KUHP mengenai perbuatan perusakan dan kekerasan terhadap orang atau barang di depan umum. Dari 83 itu tinggal 4 yang sampai pagi ini, yang lain sudah kita pulangkan, terus yang 4 masih kita dalami. Ya, kita tinggal mencukupi 2 alat bukti.
Kalau cukup kita persangkakan gitu. Empat ini karena apakah memprovokasi jadinya? Ya, ada yang memprovokasi, ada yang diduga juga merusak, gitu ya. Kan satu tersangka sudah.
Ya kan 170 melakukan pengerusakan terhadap taksi. Sudah kita tentukan tersangka.